Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak melantik 16 pelaksana harian wali kota dan bupati di 16 kabupaten di kota Jawa Timur.
Yang masa jabatan kepada daerah periode 2016-2021 telah habis pada tanggal 17 Februari 2021.
Mayoritas PLH yang ditunjuk merupakan sekretaris daerah di kabupaten kota masing-masing.
Di mana pelantikan dilakukan dengan penyerahan surat keputusan Gubernur Jawa Timur kepada masing-masing PLH.
Dari ke-16 PLH ini, satu di antaranya termasuk melantik PLH Wali Kota Surabaya, yakni Sekretaris Daerah Kota Surabaya.
Hendro Gunawan untuk menggantikan Wisnu Bakti Buana yang masa jabatannya telah habis.
Emil Dardak menegaskan wewenang PLH kepala daerah akan dibatasi untuk tidak melakukan kebijakan strategis.
Menyangkut personil, keuangan, maupun perizinan.
Agar tidak muncul permasalahan strategis ke depannya.
Pelantikan kepala daerah terpilih Pilkada serentak tahun 2020 di Jawa Timur.
Diprediksi akan dilakukan pada akhir Februari.
Hal tersebut karena masih menunggu hasil keputusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait sengketa pilkada serta penetapan KPU daerah.
Tiga kabupaten kota di Jawa Timur yang mengalami sengketa pilkada.
Yakni Kabupaten Banyuwangi, Kabupaten Lamongan, serta Kota Surabaya. Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.